Kita beralih ke informasi lainnya.
Aliran Sungai Bengawan Solo di wilayah Bojonegoro.
Tercemar berat oleh limbah rumah tangga.
Akibatnya air sungai tidak bisa dimanfaatkan lagi oleh masyarakat.
Karena mengandung zat kimia berbahaya.
Di Bojonegoro, wajah aliran Bengawan Solo di wilayah Kecamatan Kalitidu
Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Yang tercemar sampah rumah tangga ini tersaji setiap hari.
Sebagian besar sampah hanyut terbawa arus dan tersangkut di pintu bendungan Gerak Bojonegoro.
Sementara, sebagian limbah rumah tangga yang mengendap menyebabkan pendangkalan.
Hasil penelitian Badan Lingkungan Hidup Bojonegoro,
Air sungai Bengawan Solo masuk kategori tercemar berat.
Air sungai yang menjadi gantungan hidup masyarakat selama puluhan tahun ini.
Mengandung zat kimia berbahaya sehingga tidak layak dikonsumsi manusia.
Terkait dengan kondisi Bengawan Solo secara regional, berarti meliputi Jawa ya, mulai dari Solo.
Sampai besok ini.
Kemarin dari hasil rakor.

Sudah masuk kategori tercemar berat kualitas air.
Badan Lingkungan Hidup memastikan pencemaran disebabkan limbah atau sampah rumah tangga.
Sejauh ini belum ditemukan kandungan zat kimia yang berasal dari industri.